Sementara itu belasan pengelola transportasi online.
Organda hingga supir angkot di Bogor, Jawa Barat.
Kamis siang membuat kesepakatan yang berisi 5 poin.
Namun pihak supir angkot masih tidak puas.
Lantaran kesepakatan dianggap tidak menguntungkan.
Organda, supir angkot, dan muspida.
Kamis siang melakukan rapat darurat di kantor Balai Kota.
Kota Bogor, Jawa Barat.
Mereka mencari solusi setelah pengemudi ojek online dan angkot bentrok.
Rapat hampir 3 jam ini menghasilkan 5 poin kesepakatan bersama.
Aturan main di lapangan.
Kelima poin ini, selain persoalan proses hukum insiden gesekan,
Juga mengizinkan kedua pihak beroperasi kembali.
Kesepakatan ini tidak memuaskan para pengemudi angkot.
Karena dianggap merugikan mereka.
Kalau untuk menguntungkan, tidak terlalu menguntungkan.
Tapi mungkin itu jalan terbaik untuk kita semua.
Karena untuk diangkut sendiri.
Kita emang kan melayani masyarakat itu udah.
Dari awal sampai sekarang.
Kita merasa kita yang legalnya.
Sedangkan pihak ojek online mengatakan akan mangkal di lokasi tersembunyi.
Sehingga bahu jalan tidak lagi digunakan sebagai pangkalan bayangan.
Memang masalah dari awal.
Ternyata kan pas kita barusan ketemu itu.
Ini banyak online di jalan, di fasilitas umum, di trotoar atau apa.
Nah, itu akan didisiplinkan.
Dan kayak base camp base camp.
Itu kan tadinya banyak di warung yang di trotoar apa.
Itu kita tertibkan.
Kita pun setuju, memang seharusnya seperti itu.
Kita tidak terlalu mesti tampil di jalan.
Pemda sengaja mengeluarkan kesepakatan teknis di lapangan.
Sambil menunggu regulasi transportasi online yang tengah digodok pemerintah.
Kesepakatan agar damai hari ini.
Dan kesepakatan untuk saling menjaga.
Serta untuk tetap beroperasi.
Pertemuan tadi lebih fokus kepada hal-hal teknis di lapangan.
Hal-hal apa yang selama ini menjadi keberatan dari teman-teman angkot terhadap online.
Dan alhamdulillah tadi capai kesepakatan.
Hingga Kamis siang, ratusan personel aparat keamanan gabungan bersenjata lengkap.
Masih terus berjaga-jaga.